Yang telah kulakukan. Mungkin tidak.
Temui Jack. Jack berprofesi sebagai dokter.
Ada suatu masa ketika dia adalah dokter terbaik di kota.
Merawat luka orang lain adalah tujuan hidupnya.
Tapi perlahan lahan saat dia menjadi lebih kaya.
Jack mempekerjakan dokter lain dan pensiun dini.
Dan sekarang dia hanyalah orang kaya yang mengeluh tentang segala hal dalam hidupnya.
Oh, yang aku minta hanyalah enam marshmallow.
Dan apa yang kudapat? Lima.
Hah? Apa itu?
Tapi Jack selalu punya perasaan aneh.
Seperti ada yang mengawasinya.
Tuan, aku bisa menambahkan satu marshmallow lagi kalau kau mau.
Tidak, ini tidak apa-apa.
Jack bisa saja meminta lebih banyak.
Tapi kau lihat, dia punya hal penting yang harus dilakukan seperti.
Mengapa ini begitu manis?
Mengapa hidupku tidak mudah?
Bahkan untuk sesaat.
Suatu hari, Jack dan teman-temannya melakukan perjalanan.
Mereka telah merencanakan untuk mengunjungi sebuah pulau.
Tapi saat berada di perahu, sesuatu terjadi dan kapal mereka terlempar ke pulau lain yang jauh.
Tapi itu tidak apa-apa.
Selama kita pergi sebelum air pasang, kita akan baik-baik saja.
Teman-teman memutuskan untuk melakukan permainan.
Tapi Jack tiba-tiba merasa lelah untuk melakukannya.
Dan dia memutuskan untuk tidur di bawah pohon.
Dan dia tidur dengan sangat lelap.
Wow, sudah senja.
Aku seharusnya tidak ikut.
Maksudku, siapa yang memilih pulau ini sejak awal?
Seharusnya aku yang bertanggung jawab.
Tunggu, di mana semua orang?
Apa tidak ada yang memperhatikan aku tidak ada di kapal?
Bukankah dokter adalah penyelamat hidup?
Kau berkata penyelamat hidup?
Aku tidak bermaksud mengejutkanmu.
Melly adalah gadis elf dari dunia elf.
Aku tidak tahu siapa yang bercanda.
Apa namamu, Tuan Bercanda?
Kudengar kau berkata bahwa kau penyelamat hidup.
Aku membutuhkan bantuanmu.
Duniaku dicengkram dengan kutukan dan aku tidak tahu harus apa.
Aku seorang ilmuwan dan tidak percaya pada kutukan.
Biarkan aku melihat kutukan ini.
Jack tertarik dengan kota elf ini.
Melly dengan sabar mengantarnya ke kapalnya.
Saat Jack melihat perahu itu, dia yakin dia sedang berhayal.
Karena itu perahu terindah dengan orang-orang paling luar biasa di dalamnya.
Mereka mengenakan setelan indah dan gaun cantik.
Sepertinya semua orang di dunia lain ini lebih baik dariku.
Berpikir bahwa kota pasti ada di sekitar sungai, Jack naik ke perahu dan duduk.
Tapi sebelum Jack sempat menyadarinya, perahu itu terbang ke udara.
Wow, apa yang terjadi?
Kemudian mengambil.
Belokan lembut memasuki apa yang tampak seperti celah di langit.
Bagus tidak ada yang takut. Hahaha.
Jake bingung dengan apa yang dilihatnya.
Itu adalah tempat terindah yang pernah dilihatnya.
Tapi ada yang tampak aneh.
Tempat itu seperti sedang sekarat.
Apa yang terjadi di sini?
Kotaku ini pernah jadi kota terindah di seluruh dunia.
Tapi sebulan yang lalu sesuatu terjadi.
Orang-orang di kotaku semuanya jatuh sakit.
Jake menghela napas penuh tekad dan meminta Melly membawanya ke warga kota.
Saat dia memeriksa para elf dari satu rumah ke satu rumah lainnya.
Dia menemukan bahwa mereka semua menderita berbagai penyakit.
Sakit badan, alergi, sakit perut.
Hmm, aku perlu memeriksa ladang dan tanaman.
Aku ingin melihat apa yang telah dimakan elf dan dari mana asalnya.
Jake kemudian dibawa ke peternakan dan gudang.
Dia mengambil biji-bijian dan memberitahu Melly dia membutuhkan laboratorium untuk bekerja.
Para elf bukan hanya makhluk yang cerdas, tapi juga banyak akal.
Mereka mengatur semua yang dibutuhkan Jack dalam waktu kurang dari sehari.
jake bekerja berjalan
Bekerja berjam-jam di gudangnya.
Itu adalah yang terlama dalam beberapa tahun dia tidak mengeluh.
Dia tidak peduli gudangnya ada di dalam pohon dan baunya aneh di sana.
Dan dia tidak memiliki peralatannya.
Dia fokus untuk menyelamatkan penduduk kota.
Jake keluar dari gudang keesokan harinya tampak berantakan tapi bahagia.
Apa kau menemukan obatnya?
Ya, tapi aku harus berbicara dengan penduduk kota terlebih dulu.
semua elf berkumpul
Semua elf berkumpul di dekat pohon dalam beberapa jam.
Penduduk kota Elf, aku tidak hanya menemukan obatnya.
Tapi juga menemukan kenapa kalian tiba-tiba jatuh sakit.
Kalian berhenti bekerja.
Ah, kenapa ini?
Iya, aku juga tidak tahu.
Ya, kalian semua suka bertani dan menambahkan pupuk pada makanan.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Karena kalian berhenti melakukan semua hal itu.
Kualitas tanaman dan hasil panen memburuk.
Dan kalian tidak mendapatkan nutrisi yang kalian butuhkan.
Apa itu berarti kita harus selalu tetap kerja agar tetap sehat?
Tidak juga, Melly.
Tapi kalian harus terus melakukan apa yang kalian sukai.
Pikiran yang damai adalah alasan di balik tubuh yang sehat.
Jika kalian berhenti melakukan yang kalian sukai.
Pikiran kalian tidak akan damai.
Dan tubuh kita akan tetap tidak sehat.
Kalian tahu, pikiran yang sehat meningkatkan tubuh yang sehat.
Bukanlah kutukan yang mencengkeram kotamu.
Tapi sebuah pilihan yang salah.
Bahkan jika kalian menyembuhkan penyakit kalian sekarang dengan obatku.
Kalian akan terus jatuh sakit.
Kecuali kalian mendengarkan diri sendiri.
Dan melakukan apa yang sungguh kalian sukai.
Penduduk kota berpikir.
Dan menyadari mereka memang telah tertinggal dalam bercocok tanam.
Dan menjadi malas.
Mereka minum obat dan berjanji pada Jack.
Mereka akan membuat pilihan yang lebih baik.
Tiba saatnya bagi Jack untuk pulang.
Dan Melly mendatanginya.
Apa kau tidak bahagia, Jack?
Lebih dari bahagia, Melly.
Aku telah banyak mengeluh sehingga aku terus mengabaikan penderitaan orang lain.
Dan apa yang dapat kulakukan untuk membuat mereka lebih baik?
Aku membuat kesalahan yang sama.
Aku berhenti melakukan apa yang sungguh membuatku bahagia.
Membantu orang lain.
Dan sekarang setelah aku membantu kota ini menjadi lebih baik.
Penderitaanku sekarang terasa kurang penting.
Jack terkejut melihat Melly berubah menjadi makhluk angkasa.
Apa yang terjadi?
Aku adalah pengawas semua dunia, Jack.
Kau tidak tahu ini.
Tapi kau pernah membantuku ketika aku sedang dalam misi penyamaran di bumi.
Aku telah memperhatikanmu.
Dan terus terang saja, sangat tidak menyenangkan melihatmu mengeluh.
Tapi itu juga penting.
Jack, kotamu telah terurus.
Kau mempekerjakan dokter dan kau membangun rumah sakit.
Tapi kota lain dan dunia lain membutuhkan penemu ilmiah sepertimu.
Aku harus memberimu kesempatan untuk menemukan kembali hasratmu.
Jadi, teman-temanku tidak pernah meninggalkanku.
Meninggalkanku di pulau itu?
Tentu saja itu aku.
Terlepas dari sifat mengeluhmu yang.
Ya, aku mengerti betapa tidak menyenangkannya aku.
Jika aku tidak puas dengan diriku sendiri.
Tidak ada apa pun di dunia ini yang dapat membuatku merasa puas.
Jadi katakan, Jack, maukah kau menyelamatkan dunia lain denganku?
Jack tidak percaya apa yang sedang terjadi.
Tapi saat dia melihat kembali ke kota, dia baru saja menyelamatkan.
Jawabannya menjadi semakin jelas.
Dia siap menyelamatkan dunia, pasien satu persatu.
Jake menatap Melly dan mengangguk dengan tekad.
Dia belum pernah merasakan tujuan ini sebelumnya.
Dan begitulah petualangan dimulai.
Jack dan Melly bersumpah untuk menjadikan seluruh alam semesta ini lebih baik dan lebih sehat.
Dan coba tebak, Jack tidak pernah mengeluh lagi.
Aku lupa tasku tertinggal.
Mengapa hal itu terus terjadi padaku?
Ya, tidak sepenuhnya.
saya mundur mengesak mereka